Kita kembali ke informasi dalam negeri, mantan napi kasus korupsi saat ini tidak lagi bisa serta-merta mencalonkan diri dalam kontestasi pilkada.
Demikian hasil putusan Mahkamah Konstitusi terkait dengan permohonan gugatan uji materi Undang-Undang Pilkada terkait pencalonan mantan napi korupsi.
Secara umum, MK mengabulkan sebagian permohonan pemohon yang terdiri dari berbagai lembaga demokrasi dan anti korupsi.
Dalam putusannya, MK mengabulkan adanya jeda 5 tahun untuk mencalonkan diri setelah napi korupsi menyelesaikan masa hukumannya. Tahun 2019 memperkenalkan diri lagi, siapa yang
Dengan tahapan pelaksanaan pemilihan kepala daerah tahun 2020 yang secara faktual tahapan yang Selain itu, mantan napi korupsi juga harus mengumumkan statusnya sebagai mantan koruptor saat mencalonkan diri, dan putusan ini pun disambut baik oleh para pemohon.
Dengan putusan ini, masyarakat bisa mendapatkan kesempatan mendapat calon pemimpin yang bersih dan berintegritas.
Mahkamah Konstitusi melihat fakta empirik bahwa ketidakadaan batas.
Waktu masa tunggu bagi mantan narapidana kasus korupsi menjadi calon kepala daerah.
Membuat sejumlah mantan narapidana korupsi langsung mencalonkan diri dalam pilkada.
Dan yang terjadi adalah seperti kasus Kudus, selesai menjalani masa hukuman karena kasus korupsi, terpilih kembali dan ditangkap lagi oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Nah, masa jeda itu yang didesain oleh Mahkamah Konstitusi.
Agar kemudian memberikan waktu korektif bagi kandidat mengevaluasi perbuatannya dan juga membatasi.
Agar kontestasi demokrasi tidak langsung diisi oleh mantan terpidana tanpa masa tunggu.
Itu arti pentingnya dalam konteks demokrasi.